Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Indonesia Nadiem Makarim buka suara terkait dengan ambruknya sekolah di Pasuruan, Jawa Timur.
Nadiem Makarim mengucapkan bela sungkawa kepada korban terkait robohnya atap Sekolah Dasar Negeri Gentong di Pasuruan.
Selain itu, Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan juga mengirimkan tim investigasi ke lokasi kejadian.
Itu adalah suatu hal yang sangat-sangat menyedihkan untuk saya.
Saya ucapkan bela sungkawa untuk para korban di situ.
Fokus kita sekarang, saya udah lakukan dua hal.
Satu, saya kirim tim dari Inspektorat Jenderal saya untuk ke sana untuk membantu melakukan investigasi dan juga untuk mendukung Pemda setempat.
Saya tadi baru tadi dan selama beberapa kala tadi malam dan hari pagi ini berbicara dengan wakil wali kota.
Dan saya menawarkan berbagai macam bantuan yang dibutuhkan.
Dan kami berkoordinasi untuk mencegah.
Ini terjadi lagi gitu.
Berarti dari tim kami ini harus banyak PR untuk bagaimana cara kita bisa membantu para semua pemerintah daerah untuk memastikan hal-hal seperti ini tidak terjadi lagi.